Apalagi tadi yang disampaikan Coach Indra dan Coach Bima Sakti.
Sebagai tuan rumah ini akan menjadi fondasi awal.
Untuk kita membentuk juga keberlanjutan daripada U20, U23.
Dan tahun 2025 itu ada U20, kejuaraan dunia yang memang kita harus coba.
Tidak ada salahnya kita gagal.
Tapi kita sangat salah kalau kita tidak berani mencoba.
Dan karena itu ya di sini juga ini legend-legend.
Ada Coach Budi, ada Coach Rulinere juga kita libatkan.